Jangan ini sama Mami.
Hey, you shut up. You shut up, shut up, shut up. Lu kayak shut up, dong. You yang shut up. Hei, dia ini laki. Dasar lu, lu. Kamu.
Oh, jadi lo anak tukang rebus suami orang itu?
Mami kamu tuh yang rebut suami orang.
Kalau mami gue tuh.
Nikah sama Paul daddy gue duluan.
Hei, tutup mulut kamu ya.
Enak aja.
Lo itu jadi bokap gue dari dulu ya.
Ini Gundi.
Emang kenapa kalau gue kurang ajar sama lo?
Lo gak suka?
Itu maunya apa sih?
Tau gak sih?
Lu tuh bisanya ngomong aja tapi nggak ada yang benar.
Mother lu yang ngambil daddy gue.
Nyaut tuh yang kampungan.
Itu yang ngerebut bokap gue dari nyokap gue.
I kill you. You crazy. Let me go. What do you
Lu gua nggak ngerti lu yang bener. Ja, ja, ja, ja, ja. Kayak film barat ya.
Let me go, please, please. I give you money. I give you money, okay? I give you money.
Dia nggak mau ngasih duit. Ya, ya. Mana?
Money, I give you money, okay?
Nggak perlu duit dari lu.
Yang gue perlu jauhi si Omas, ngerti lo?
Ingat, jauhin Omas.
Kalau enggak, saya mutilasi kamu.
Omas itu bakal bini gue, lu ngerti nggak?
Anak lu kurang ajar tuh.
Enak aja berani main cekek-cekek.
Eh, kalau lu nggak bisa ngajar, emak bapaknya gua ajar.
Jangan sembarangan kamu kata-katain anak saya ya.
Biar kamu tahu ya, saya datang ke sini ini bukan mau dengerin.
I warning you ya, you kasih tinggal itu saya punya suami, Paul.
Bangun, bangun, bangun, bangun.
Mister, Mister, saya minta maaf. Saya nggak sengaja, bener nggak sengaja.
Saya salah tangkap.
Enggak, situ nggak salah. Sekarang begini aja, supaya nggak jadi masalah, Tuan boleh pergi dari sini.
Kita nggak dihukum, kalau dihukum.
Aku juga punya hak. Aku gimana? Nggak bisa.
Wah, rasain tuh.
Siapa yang pengen laki lu? Ada juga. Si Paul yang kedemenan gua.
Sebab dia emang laki gua dulu, cuman tinggalin gua gara-gara kegilaan lu.
Hey, you kepedean you ya.
Hei, dengar ya, muka kamu itu udah jelek banget.
Miskin lagi, berani kamu lancang kata-katain saya ya?
Ayo sini kita keluar ke lapangan.
Siapa yang takut? Kebenaran.
Aduh, gara-gara preman bodoh itu yang salah tangkap.
Dandanan saya dari berantakan begini.
Tapi nggak apa-apa, saya mau ketemu Omas.
Dan bunga-bunga ini untungnya nggak hancur.
Hey, you, sini you kalau you berani sama I. Ya, siapa takut?
Ini sama Mami.
Perempuan kayak gitu kampungan.
Muka lu kayak sadap dong.
Diam.
Ini laki gua.
Dia bawa bunga, pasti bakal gua.
Bukan bakal lu rusakin lagi.
Gue juga gak ngerti bahasa lu.
Eh, dasar kuntilanak.
Ayo Papi pulang.
Pulang. You go home now.
Dia harus ikut gue.
Tau nggak? Dia harus ikut gua.
No way! You shut up! Jangan ikut-ikutan.
You have to go home.
Kong. Kagak bisa.
Jangan tarik begitu nanti.
Jangan lepas. Diam kamu.
You shut up ya. You shut up, shut up. Hey, jangan banyak.
Omong.
Udah lu nggak usah ngurusin dia.
Hei, nggak usah ngurusin dia lo. Lu belum.
kamu harus pulang kamu harus pulang
Lu berani sama gua?
Apa lagi lu? Lu mau apa?
kamu harus pulang kamu harus pulang
Lu nyolong.
Apa lu? Apa lu? Apa lu?
Sampai berdarah gini, Oma?
Kita pulang aja sayang dari sini ya.
nah itu baru anaknya
Gua kagak rugi nyuruh lu nyuci melulu.
Wah, tenaga lu kayak banteng Betawi.
Itu mantep itu.
Belum gua ajarin jurus yang lain.
Ngusir tuh curut-curut bermantong.
Rasain lagi, ntar kalau besok dia datang, hajar lagi.
Laura gitu loh.
Nasib gue emang selalu apes kalau soal cinta.
Ini yang bikin gue patah hati.
Apa karena muka gue kurang ganteng ya?
Coba kalau muka gue kayak Steven Seagal kali.
Perempuan pada nomplok ya.
Gimana muka gue jelek suruh pakai ini.
Tambah jelek dong.
Pergi gak lu?
Babe gue bangun rumah ini susah. Pergi.
Ini Babe.
Babe ini, Pak.
Aduh, lu pergi mana sih?
Aduh, sakit tuh. Tuh.
Gimana sih ada maling ngaca?
Lagian, Babe ngapain sih pakai beginian? Hmm?
Ih, gue lagi patah hati nih.
Patah hati lagi, patah hati lagi.
Dia gila lagi sama si bule tuh.
Gua nggak paham tuh bisa demen sama dia.
Gue udah nonton, ajak nonton di Misbar segala macam.
Gue udah beli martabak segala macam.
Udah jalan-jalan jauh, dia tinggal.
Tuh bule mesti Lucky gebuk be.
Urusan polisi, ngerti nggak lo?
Eh, lagian Babe tenang aja.
Kan ada Lucky.
Kan boleh juga.
Lu jangan itu loh.
Ya, udah Babe tenang aja.
Be. Gitu. Minta duit nih akhirnya.
Ah, lu dari mana kerja kagak?
Kan gue yang kerja.
Untung bisa lari dari Safira dan Omas.
Aduh, mereka para.
Kuat banget kalau lagi marah.
Aduh, oh, telat banget juga nih.
Aduh, klien-klien itu pasti nunggu di kantor.

Milik jalan apa ini?
Pelan banget sih.
Akhirnya bisa lewat. Aduh.
ya tak apa
Ah.
Selamat siang, Pak.
Bapak sudah membuat kesalahan.
Karena melanggar rambu-rambu lalu lintas.
Gara-gara Safira sama Omas itu.
Bapak sedang mabuk ya?
Ini kesalahan dan pelanggaran yang kedua.
Membawa kendaraan sambil mabuk.
Sekarang juga Bapak ikut saya ke kantor.